Sejak menit pertama, Persebaya Surabaya langsung bermain agresif.
Hanya butuh waktu 6 menit saja, Persebaya sudah unggul oleh sepakan striker asing Silvio Escobar.
Yang bekerjasama dengan pemain senior Mat Halil.
Gol cepat ini membuat mental pemain Persema rontok.
Hasilnya 10 menit kemudian atau di menit ke-16 Persebaya kembali unggul 2-0.
Mat Halil kembali membuat umpan yang dituntaskan pemain muda Habib Syukron.
Menit kemudian giliran Solikin yang menyumbang gol untuk Persebaya, kedudukan 3-0.
Di babak kedua, Persema Malang mencoba bangkit dengan tampil menyerang.
Tetapi serangannya selalu kandas dengan solidnya pertahanan Persebaya.
Tim Bajul Ijo justru kembali unggul.
Pada menit ke-67, Escobar lagi-lagi sukses membobol gawang Persema.
Skor 4-0 disambut gemuruh sorakan para bonek yang memenuhi stadion.
Pesta gol Persebaya ditutup oleh striker muda Taufan yang mencetak gol 9 menit sebelum pertandingan bubar.
Kemenangan ini sangat berarti bagi Persebaya.
Ini juga menegaskan.
Mereka siap mengarungi kompetisi pada musim depan.